Lu megang kamera jangan miring-miring.
Ntar hasil fotonya kepala gue miring.
Ih, kalau foto itu jangan ngomong terus.
Bibirnya jadi monyong.
Kok lo beneran sih?
Ya lu inisiatif dong, kan janjiannya pura-pura.
Ah, gak seru ah.
Warno, udah pisahin.
Biarkan saja dulu, Mamski. Lagi suruh nih.
Udah sana, pisahin.
Ini kok malah peluk-pelukan sih?
Kenapa berantem sih?
Dia nih ngatain bokap gua botak.
Iya, kalau bapak lu dikatain gondrong, boleh lu marah.
Kirain ada apaan?
Eh, bar, bar, bar, bar, udah, udah, udah, udah, udah, udah.
Stop, stop, stop. Udah ya.
Tolong dong temen-temennya ini diurus.
Kalau mau bertengkar jangan di depan rumah orang.
Iya, Tante. Siap.
Warno udah beli tiketnya nih.
Lanjut aja ya.
bawa pergi tuh
Goreng ayam aja sebentar, Bu.
Udah malem, mau belanja ke mana?
Masih ada minimarket yang buka.
Ini Ona tahu nih, ini cuma akal-akalan Bapak doang kan biar bisa main ke sono.
Masa bapak begitu?
Emang gitu ya kan?
Kan Ibu dengar tadi Pak Tori telepon Bapak.
Bapak disuruh ke sana.
Kali aja Pak Tohari cuma basa-basi doang.
Pak Tohari sama Bu Mama Seleb seneng ngobrol sama kita.
Emang kagak berasa ya sama bapak?
Kemarin waktu mereka datang pagi-pagi.
Kita belum pamitan aja Pak Tohari udah langsung bilang.
Tapi kan Bu Mama Sela bilang begini.
Itu tandanya mau ngobrol sama kita.
Pokoknya bapak kagak boleh ke sono.
Kunci motor atuh, Bu.
Enggak atuh, Bu.
Kunci motor Bapak, Bu.
Gangguin orang mau buang air.
Beb.
Coba yang ini deh.
Dari tadi berdua diem aja.
Mosok dari tadi yang ngomong cuma Mami.
Kita harus foto keluarga.
Kenapa jadi saya sih?
Saya juga kan pengen dipoto.
Saya kan anggota keluarga Bu Bos juga.
Gimana sih lo?
Kalau bukan lo yang motoin, siapa lagi?
Lu tuh kurang pas di foto.
Merusak pemandangan.
Sini biar Acil aja yang fotoin.
Lha wong kita itu mau foto sama Acil.
Moto aja susah potong.
Gaji bener.
Gimana sih lu?
Lu megang kamera jangan miring-miring.
Ntar hasil fotonya kepala gue miring.
Ih, kalau foto itu jangan ngomong terus.
Nanti hasilnya nggak bagus loh.
Gak apa-apa. Yang penting mah.
Ada bawaan. Mobilnya nggak.
Mungkin si Ponirin lagi disuruh beli makanan.
Gimana caranya supaya Pak Tohari tahu saya udah ada di sini?
Teleponnya nggak aktif lagi. Ah.
Nelpon Acil, ah, nanti ngadu sama ibunya.
Telepon Warno. Ah, pasti nanti disuruh pulang.
Pak Komar mau ke mana?
Masa Pak Komar manggil Pak Komar?
Pak Komar. Bah, mau ke mana kau?
Sembarangan. Saya dipanggil Pak Tohari, disuruh masuk.
Pak Tohari bapaknya Mas Warno.
Iya, besan saya.
Pak Tohari lagi di restoran. Tadi saya lihat dia baru turun dari mobil.
Acil juga ada di sana, Pak.
Waduh, saya terlambat datangnya. Mereka sudah pergi duluan.
Pak Komar mau pulang aja pakai diantarin segala.
Anterin saya ke restoran.
Aduh, gimana sih sebenarnya?
Katanya nggak bahagia, tertekan.
Tapi di sini kayaknya baik-baik aja.
Wajahnya Acil kelihatan bahagia.
Kalau Acil nelfon. Kalau nambah kopi lagi boleh kali.
Kalau gua ngomong jawab kenapa?
Gua mau begadang.
Jaga-jaga kalau Acil nelpon.
Kalau nambah kopi lagi boleh kali.
Di upload di mana?
Di IG Mama Seleb.
Bisa cantik juga nih anak.
Biar bisa tahu perkembangan Acil.
Lo bisa nge-stalking teman-temannya Mama Selvi yang si muda.
Lagian temennya mama seleb yang masih muda tuh cuma 5 orang.